Pemerintah mengaku sudah mengantisipasi kemungkinan terjadi gelombang baru penyebaran COVID-19.
Pemerintah memaparkan kunci menahan gelombang baru adalah mengendalikan jumlah kasus pada masa ketika kasus rendah.
Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan,
Berdasarkan studi tentang mengatasi gelombang baru penularan COVID-19.
Pengendalian saat kasus rendah disarankan ditahan pada 10 kasus per juta penduduk per hari.
Atau sekitar 2.700 hingga 3.000-an kasus untuk Indonesia.
Luhut yakin Indonesia dapat mengendalikan kasus pada angka tersebut dengan 3T dan 3M, aplikasi Peduli Lindungi dan vaksinasi.
Dalam pelaksanaan PPKM, meski jumlah kasus sudah turun, jumlah testing terus ditingkatkan.
Sudah turun signifikan, tetapi jumlah testing terus mengalami peningkatan sehingga positivity rate mampu diturunkan hingga di bawah standar WHO sebesar 5%. Ke depan, testing tracing dikombinasikan dengan isolasi terpusat menjadi bagian penting dengan mengidentifikasi secara dini potensi penyebaran kasus COVID-19.
Dan juga penggunaan Peduli Lindungi yang makin baik.